kalau penilg usb yangok di sejak yang akan merasa dipersen
Dianggap sebagai barometer politik nasional. Ya, ini kita lihat tiga besar elektabilitas.
Dapil DKI 1, PD Perjuangan nomor 1 17,6%, disusul Gerindra 14,0% dan Partai Golkar 9,8%. Kita berlanjut ke DKI 2, PD Perjuangan di sini tetap unggul dengan, oh maksud kami Gerindra di Dapil DKI 2 yang unggul 27% berbanding dengan 24%, sementara Partai Golkar ada di posisi ketiga dengan 4,1%. Bagaimana dengan Dapil DKI 3? Kita lihat siapa yang mengungguli Dapil DKI 3, lagi-lagi PD Perjuangan 29,4% berbanding 21,1% oleh Gerindra dan Partai Golkar 5,5%. Jadi di tiga dapil di Provinsi DKI Jakarta.
Dimenangi oleh PD Perjuangan dan Gerindra yang kita tahu bersama memiliki hubungan efek ekor jas yang paling besar di antara dua capres, yaitu Jokowi dan Prabowo Subianto. Ya, survei yang dilakukan
kami akan membahasnya malam hari ini bersama bang yose rizal
Muslimin yang menyebut bahwa masyarakat Indonesia masih belum fokus pada pemilihan legislatif. Walaupun pelaksanaan pemilihan legislatif bersama dengan Pilpres, hal ini terbukti dari banyaknya percakapan di media sosial yang membahas Pilpres ketimbang Pileg. Muslimin juga menyatakan bahwa masyarakat Indonesia masih banyak yang tidak mengenal para calegnya. Karena banyaknya nama

sudah datang kita akan nanti tagi data datanya analisanya
Kemudian menjadi caleg, itu kemudian yang membuat kerumitan di diri publik sehingga sangat sulit kemudian publik atau masyarakat DKI untuk berfokus ke satu atau dua nama. Karena memang banyak sekali nama yang muncul di

Survei lembaga Politika Wave yang diumumkan Kamis yang lalu terkait hasil survei pilihan netizen menjelang Pilpres. Founder Politika Wave, Yose Rizal, menyebut pasangan

Di ruang publik media sosial. Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Yose Rizal, orang yang harus bertanggung jawab dengan data-datanya. Ada founder Politika Web. Terima kasih Bang Yose sudah datang. Kita akan nanti tagih data-datanya, analisanya. Kemudian untuk menanggapi hasil riset dari Bang Yose ini, kita undang ada dua orang politisi yang maju menjadi caleg, satu di Jakarta, satu di Bogor. Kabupaten. Kabupaten Bogor harus bayar saya apa uang ini kampanye sedikit ya. Ada Faldo Maldini dari BPN Prabowo Sandi.
Dan juga Samara Amani dari TKN Jokowi Maruf Amin.
Terima kasih Samara dan Valdo.
Saya mau ke Bang Yose dulu.
Bang Yose, ini sebenarnya asbabunuzulnya apa nih ya?
Politika Wave apa namanya mengeluarkan research ini sebenarnya?
Untuk apa? Menyaingi lembaga-lembaga survei lain kah?
Elektabilitas atau ada hal prinsipil lain?
Sebelum nanti kita masuk data ya.
Ada hal prinsip lain yang ingin Anda katakan kepada publik sebenarnya?
Jadi memang dari 2012 Politika itu sudah melakukan pemantauan di media sosial.
Waktu itu awalnya dari Pilkada DKI.
Nah, itu pun backgroundnya itu kita juga ada satu riset dari McKinsey.
Kalau di US itu 3 dari 4 election itu bisa dipredik lewat sosial media.
Jadi yang menang di sosial media biasanya dia akan menang di dunia nyatanya.
Oh gitu ya?
Jadi kalau sang calon ini menang di sosial media, dia menang di dunia nyata juga.
Menang di sosial media itu indikasinya seperti apa?
Apakah banyak dicakapkan atau tone-nya positif semua?
Atau ada polling seperti
Kayak yang banyak dibuat oleh politisi gitu.
Jadi kalau di media sosial tuh matriksnya ada dua.
Yang pertama dia banyak dipercakapkan.
Yang kedua itu tone-nya positif.
Jadi dari dua matriks itu, nah kita olah datanya.
Jadi seperti contohnya misalkan waktu Pilpres 2014.
Itu 3 hari sebelum pilpresnya, sebelum masa tenang, itu kita udah keluarkan rilis.
jokowi jk itu menang lima puluh dua delapan
sementara hasil rilisnya kan lima puluh tiga lima
Nah, mungkin selama ini kan banyak yang bertanya-tanya kan apa hubungannya nih media sosial sama.
Nah, kalau kita lihat memang dari data terakhir 2019 itu pengguna media sosial di Indonesia itu ada 150.
Artinya 17 tahun ke atas.
Artinya kita bicara nih angka 120 juta.
Dari total mungkin pemilih itu 192 juta ya kalau saya nggak salah ya.
Jadi kalau kita bicara ini dari analisa dari satu big data yang besar sekali.
Jadi memang yang kita.
Beda dengan metode yang digunakan lembaga survei, kalau mereka kan sampling kan.
Misalkan ambil 2.200 responden dengan metode sampling.
Nah, itu untuk memprediksi hasilnya.
Nah, kalau kita nggak sampling, jadi dari semua percakapan itu memang kita analisa.
Tapi kita buang tuh akun-akun botnya.
Nah, itu tuh kadang-kadang harus dibilas-bilas tuh kan mana yang apa membuat kotor pakaian kita.
Di sosial media ini terutama kalau menjelang pilpres itu produksi akun botnya besar sekali.
Langsung saja ke Bang Yose, kita akan buka dulu hasil research Anda sebelum nanti ditanggapi oleh Samar dan Faldo.
Ini apa yang bisa Anda jelaskan nih, Bang Yose?
Datanya rumit sekali buat saya.
Coba dipermudah kepada masyarakat.
Jadi ada tiga matriks ya.
Yang pertama itu dari total percakapan.
Nah, ini juga bedanya dengan lembaga survei, kita nggak ngitung yang namanya undecided.
Jadi kita memang totalnya.
Hitam putih saja gitu.
Saja berapa yang ke Jokowi, berapa yang ke Prabowo.
Nah, ada juga total akun yang melakukan percakapan.
Kalau total akun yang melakukan percakapan Jokowi Ma'ruf itu lebih banyak lagi.
Nah, ini mungkin yang dimaksudkan dengan beberapa informasi yang selama ini sering dikeluarkan ke publik.
Bahwa pendukung Prabowo Sandi itu di sosial media lebih militan.
Nah, artinya dari orang yang lebih sedikit mereka bisa memproduksi lebih banyak.
Lagi-lagi ini Politika Wave sudah membilas mana yang ini akun asli ya.
Bukan orang-orang buat-buatan atau jadi-jadian gitu.
Jadi per hari itu ada sekitar 87 ribuan akun yang melakukan percakapan nih terkait pilpres.
Jadi kita udah filter dengan keyword-keyword yang terkait Jokowi Ma'ruf dan Prabowo Sandi.
Dan dengan segala macam aneka penyebutannya.
Karena kalau di sosial media kan nyebutnya suka aneh-aneh tuh ya.
Nah, itu juga kita masukin.
Tapi kita buang botnya.
Bot itu per hari itu ada 60 ribu yang diproduksi.
Kalau menjelang pilpres ini memang jumlah produksi bot ini tinggi sekali.
Kemudian kita lihat juga dari sentimen.
Karena percuma kalau banyak diomongin tapi sentimennya lebih negatif kan.
Itu kita temukan beberapa kali dalam proses pilkada.
Nah, tapi kalau di sini sentimennya pun mengkonfirmasi itu.
Artinya sentimen positifnya Jokowi Ma'ruf itu lebih besar.
Oke, sentimen positif itu seperti apa?
Sentimen negatif itu seperti apa?
Apakah Samara cantik itu positif atau Samara pintar itu juga positif atau negatif atau gimana?
Samara cantik ya positif buat Samara.
Tapi mungkin buat kompetitornya jadi negatif kan kalau kita bicara politik gitu kan.
Nah, kalau kita lihat di ini kan data selama satu minggu terakhir ya.
Waktu itu sampai tanggal 4 Februari.
Kita lihat ada beberapa isu-isu positifnya terkait Jokowi.
Yang pertama menonjol itu adalah terkait dengan kebersamaan dengan keluarganya.
Kemudian kan banyak deklarasi deklarasi yang bermunculan kan.
Kemudian juga terkait juga dengan infrastruktur desa dan lain-lain.
Sementara kalau di kubu Prabowo-nya itu ada beberapa sentimen positif terkait dengan kegiatannya Prabowo sama Sandi.
Kemudian, nah ini juga ada yang kemarin sempat ramai diperbincangkan oleh publik, yaitu yang doa Kiai Ma'mun itu.
Ternyata itu malah memberikan positif.
Kiai Maimun itu ternyata memberikan positif buat Prabowo.
Walaupun ada beberapa versi kan terkait itu kan.
Oke, kalau tadi Anda katakan ini bukan robot, yang ini adalah suara real.
Dari publik warganet gitu ya.
Apakah ini diproduksi secara saintifik, secara terorganisir oleh timnya Faldo dan timnya Samara dan kawan-kawan di tim kampanye nasional dan BPN?
Atau memang betul-betul warga net pengguna Twitter yang memang real sekali gitu?
Dibahasnya usai jeda.
kami akan segera kembali
Oke, Bang Yose, sebelum kita berlanjut ke topik berikutnya, tadi intinya dari tiga items, sentimen, kemudian total percakapan, dan apalagi satu lagi total akun ya kalau tidak salah.
Itu Jokowi Maruf unggul sementara.
Iya, sementara posisi pada 4 Februari kemarin ya mereka yang masih leading.
Pertanyaan saya, apakah ini apa namanya bentuk yang kampanye atau strategi yang terorganisir?
Atau sporadis saja memang pendukungnya banyak saja, militannya banyak, apa militansi pendukungnya banyak saja?
Sebetulnya kalau kita lihat mungkin tadi ada slide ya yang terkait dengan data itu ya.
Terkait dengan data apa?
Nah, ini kan kalau kita lihat memang, kalau ini kan hashtag ya conversation. Kalau hashtag tuh hampir pasti itu dilakukan oleh tim kampanye ya, tim kampanye nasional ataupun relawan.
Nah, kalau kita lihat hashtag yang besar sekarang itu adalah 01 Indonesia Maju, kemudian Jokowi membangun desa.
Kemudian 01 Jokowi lagi, itu yang paling besar.
Nah, di bawahnya itu ada beberapa hashtag terkait Jokowi dan juga ada hashtag terkait Prabowo seperti yang tadi Kiai Maimun mendoakan Prabowo, kemudian 2019 Prabowo Sandi.
Tapi jumlahnya lebih besar, lebih kecil.
Nah, ini kita lihat bahwa ini adalah kampanye yang dirancang oleh tim kampanye.
Nah, tapi sebetulnya tim kampanye ini kan jumlah orang yang terbatas. Besar kecilnya itu kan adalah ditentukan oleh masyarakat tuh merespon nggak terhadap komunikasi itu.
Tapi memang yang mengendorse atau men-trigger itu.
Faldo dan juga Samar dan kawan.
Biasanya memang dilakukan inisiatif awalnya oleh tim kampanye.
Walaupun kita lihat kalau dari data itu ada akun akun yang tidak melakukan percakapan terkait politik pun mereka juga sudah mulai melakukan percakapan.
Nah, dia itu akan melonjak pada waktu debat. Pada waktu debat tuh akun-akun yang tidak melakukan percakapan itu, yang tidak melakukan percakapan politik tuh biasanya jumlahnya akan meningkat bisa tiga.
Dan itu real ya, real akun ya?
Artinya momen debat itu juga penting bahwa memang orang menunggu dan memang masyarakat berkomentar.
Antusiasmenya gimana kemarin debat?
Antusiasmenya cukup besar. Jadi secara percakapan itu.
Cukup besar yang puas atau cukup besar yang kecewa?
Mostly sih masih positif ya dibandingin negatif, tapi terjadi lonjakan percakapan hampir 3 kali lipat dari hari biasa.
Baik, saya mau ke Valdo dulu. Valdo, gimana Anda sebelum nanti kita masuk ke detail-detail isu, kemudian nanti juga ada hoax dan juga kampanye hitam.
Gimana Anda melihat tim Prabowo merasa memang udah all out?
Atau memang belum terlalu serius menggarap media sosial dengan hasil ini sebenarnya?
Iya, kalau menurut kami ini tentang kualitas, bukan tentang jumlah.
Jadi dengan jumlah kita yang mungkin secara kecil, namun menghasilkan narasi-narasi yang justru diperbincangkan.
Memang kita sangat menjadi debunking ya dalam hal ini bahwa kita selalu berusaha menyampaikan narasi-narasi yang bisa jadi dia nggak benar gitu.
Tapi kita yakin kalau misalnya kita bicara tentang produksi bunyi, kita bicara infrastruktur rasional bunyi.
Kita bicara tentang bagaimana caranya swasembada bunyi.
Jadi dengan kualitas dan jumlah kita yang mungkin tidak terlalu banyak.
Tapi dilihat tadi kan memang secara quantity not belum terlalu banyak.
Tapi secara kualitas kita ingin apa yang kita sampaikan itu diperbicarakan.
Dalam artian ada mungkin beberapa kebenaran-kebenaran yang sering dibicarakan oleh pihak petahana.
Namun kita memberikan antitesis lain, kita memberikan argumentasi lain dan itu biasanya menjadi perbincangan.
anda merasa bahwa kita pakai narasi yang diberikan di minnesota
Yang diberikan di media sosial dari Prabowo Sandi itu lebih ke substansi, bukan slapstick politik saja yang buat rame-rame.
Apa hal-hal yang rame bisa buat hashtag ramai bisa jadi viral, tapi secara kualitas mungkin.
Tugas kami selama ini adalah membongkar adalah beberapa klaim klaim yang memang petahana mungkin memang layaknya begitu.
Menyatakan bahwa mereka berjanji begini, mereka telah achieve begini.
Namun kita juga memberikan koreksi koreksi sehingga kita bisa membuat publik kembali ngecek ulang gitu.
Karena kan pada prinsipnya pemilu kan referendum buat incumbent.
Dan kita hadir dengan gagasannya Prabowo Sandi misalnya, kita bicara tentang swasembada pangan.
Kita bicara tentang bagaimana infrastruktur benar-benar dimanfaatkan sebesar-besarnya untuk distribusi.
Itu yang kemudian diproduksi dan menjadi makanan tim Prabowo Sandi di media sosial.
Sosial, nggak pernah ada yang rame-rame viral-viral yang ini ya.
Menurut kami bukan viralnya yang paling penting.
Viral itu satu hal, tapi bagaimana narasi kita bisa diterima.
Kita tanya Samara yang biasa menjawab apa namanya wacana-wacana dari Prabowo Sandi.
Anda setuju bahwa memang pihak oposisi sendiri menciptakan
Narasi-narasi positif yang berhubungan dengan substansi, bukan hal-hal yang hingar-bingar saja, Samar.
Sebenarnya kalau kita kembali lagi melihat hasil survei atau sebenarnya rilis percakapan media sosial yang dirilis oleh Political Wave.
Saya kira sebenarnya apa yang di capture oleh Political Wave ini sebenarnya tidak jauh berbeda dengan realitas yang di capture oleh lembaga-lembaga survei.
Kalau kita lihat di sini misalnya percakapan Pak Jokowi itu secara konteks lebih besar dan sentimen positifnya juga besar.
kalau kita bandingkan dengan lembaga lembaga survei yang baru baru ini melakukan survei
Elektabilitas capres, Pak Jokowi juga lebih unggul dari Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Jadi ini konsisten sebenarnya.
Dan saya percaya begini ya, kenapa percakapan Pak Jokowi, sentimen positif Pak Jokowi itu kemudian naik gitu, lebih tinggi beberapa waktu terakhir ini.
Saya percaya ini juga dipengaruhi oleh debat pertama kalau kita lihat hasilnya Politika Wave.
Gitu ya. Kita lihat bahwa debat pertama itu betul-betul memengaruhi percakapan.
Misalnya kalau misalnya lihat dalam isu hukum ya misalnya.
Pak Jokowi itu sentimen positifnya sangat tinggi, sementara Pak Prabowo itu cukup even dan cukup tinggi sentimen negatif.
Di situ sebenarnya kita bisa lihat bahwa publik itu seperti punya apa ya, semacam kalau misalnya dikatakan Bang Faldo punya narasinya substansi.
Tapi publik sepertinya berpendapat berbeda.
Netizen cukup terbelah dan publik cukup terbelah terkait pemahaman hukum Pak Prabowo misalnya terkait kenaikan.
Kalau misalnya di situ isunya yang dibahas adalah misalnya soal kenaikan gaji PNS gitu ya, yang tidak setuju publik.
Atau misalnya soal korupsi yang tidak seberapa gitu.
Jadi menjadi pertanyaan besar apakah narasi-narasi selama ini dihadirkan oleh pihak oposisi.
Terkait pilpres ini kemudian justru menghadirkan narasi yang substantif.
Atau juga justru menghadirkan narasi-narasi yang kontraproduktif.
Menurut Anda gimana?
Menurut Anda gini? Ya, saya kira saya cukup percaya dengan survei, dengan lembaga-lembaga seperti Politika Wave ya.
Saya juga percaya dengan survei yang real dilakukan di masyarakat.
Dan dari dua hasil ini saya kira ini bisa kita lihat, kita bisa komparasikan bahwa memang kita bisa mengambil kesimpulan.
Terjadi semacam sentimen negatif kepada Pak Prabowo Sandi ya.
Saya pikir juga salah satunya karena debat pertama.
Yang di mana Pak Prabowo tidak memberikan komitmen yang jelas terkait anti korupsi.
Komitmen yang jelas terkait penegakan hukum.
Jadi bukan karena produksinya tuh, Valdo.
Tapi karena memang produksi narasinya yang lemah gitu kalau kata Samara.
Kalau menurut saya begini sih.
Terlepas dari tone, bahwa yang paling penting adalah kebenaran kebenaran yang disampaikan.
Contoh, dulu itu yang namanya 212 itu dianggap negatif.
Ditunggangi aktor politik lah ini.
Tapi ketika demonstrasi terjadi, publik memperlihatkan muslim itu tertib, sampah bersih.
Dan itu akan shifting kan.
Nah, ini poin-poin seperti ini yang memang harus juga bisa kita lihat.
Bahwa ketika kita menyampaikan bahwa kan di sini nggak gini loh.
Tapi publik menurut Anda suka nggak sih dengan hal-hal yang substansi, hal-hal yang memang penting gitu dibanding hal-hal
Bagi kami itulah tugas tugas yang harus dilakukan oleh setiap kandidat.
Bahwa bagaimana mereka juga mencerdaskan publik karena pendukung mereka bukan fans club.
Ini adalah rakyat Indonesia yang harus tahu narasinya apa.
Saya mau kembali ke Bang Yose, harus bertanggung jawab dengan datanya.
Yang membuat positif di Pak Prabowo dan membuat positif di Pak Jokowi itu apa? Kita bahas usai jeda ya.
kami akan segera kembali
Oke, kita akan bahas lagi apa yang menjadi positif dan menjadi negatif bagi Prabowo Sandi dan juga Jokowi Maruf, bisa ditampilkan?
Biar tahu nih.
Apa nih bisa diceritakan?
Kita lihat sebelah kiri itu yang hijau itu isu positifnya.
Ternyata yang paling banyak tuh kebersamaan dengan keluarga.
Itu menjadi sorotan netizen.
Nah, bahkan ini juga diperbincangkan oleh akun-akun non politik.
Kebersamaan dengan keluarga itu.
misalnya itu faktor jan etes itu yang boleh rambut juga dibicarakan
Itu juga cukup besar dibicarakan.
Kemudian deklarasi dukungan dari sejumlah pihak.
Kemudian pertemuan dengan ulama dan santri.
Pembangunan desa serta pembangunan infrastruktur.
Nah, sementara negatifnya yang terbesar tuh kasus Ahmad Dhani.
Itu juga banyak diomongin juga sama konon-konon politik juga.
Kemudian pernyataan Jokowi terkait propaganda Rusia.
Terutama itu setelah ada komen dari kedutaan Rusia gitu ya.
Kemudian doa Kiai Maimun untuk Prabowo.
Di sini jadi negatif, di Prabowo jadi positif.
Pernyataan Menkominfo terkait yang gaji kamu siapa.
Sama pernyataan wali kota Semarang.
Kenapa kasus Ahmad Dhani dan pernyataan
Jokowi terkait propaganda Rusia yang dianggap kalau kita baca narasinya itu menjadi.
Ya itu bagian dari penegakan hukum biasa.
Dan ini bagian dari fakta politik katanya.
Kenapa kalau memang fakta dan fakta hukum dan fakta politik itu jadi negatif?
Ya, jadi saya pikir sekarang memang dari kedua belah tim.
Tapi sama nih, yang banyak mengisi sentimen negatif itu biasanya adalah memang.
Terkait dengan kandidatnya ataupun dari timnya sendiri.
Jadi bahkan bukan serangan dari pihak kompetitornya ya.
Tapi terkait dengan timnya sendiri. Nah, ini.
Jadi juga mungkin bisa jadi introspeksi.
Kan kita mau masuk masa 2 bulan lagi kan, jangan sampai ada blunder-blunder.
Gimana Anda komentarnya lihat? Yang positif kebersamaan Jokowi dengan keluarga.
Kemudian deklarasi dari alumni alumni misalnya.
Pembangunan desa, infrastruktur itu jadi hal hal positif.
Sementara yang negatif itu.
Komentar Anda gimana, Val?
Ya, kalau kami sih berusaha keluar atau berada di beyond positif negatif.
Karena yang paling penting bagi kami kebenaran.
Nah, jadinya ketika kita melihat hal seperti itu.
Ya kita sampaikan kebenaran.
Ketika disampaikan bahwa pembangunan desa positif, infrastruktur positif.
Faktanya kesejahteraan desa menurun.
Dan kita sampaikan data itu.
Bahwa bagaimana kondisi desa begini begini dengan data yang kami punya.
Dengan bacaan yang kami miliki dari BPS, dari beberapa lembaga lembaga survei.
Kami sampaikan itu.
Jadi bukan berarti kita gara-gara positif negatif kita tak nyampein kebenaran.
Bukan hanya sekedar demi elektoral semata juga.
Misalnya masalah kasus Ahmad Dhani.
Ya kita juga kritik masa hukum yang terlalu tajam dan kencang ke kita.
Dan ke sebelah sana Bang.
Fadli sudah melaporkan, skandal Sandiaga belum selesai sampai sekarang.
Belum lagi tentang kedubes Rusia, propaganda Rusia.
Bagaimana statement dari kedubes Rusia.
Dan kebenaran tentang hubungan diplomatik yang harus kita perhatikan.
Jangan sampai persatuan dilepaskan dengan politik belah bambu.
Dan menurut Anda protes Anda kontra narasi dari tim Prabowo sendiri dimakan atau disambut baik oleh publik?
Hari ini publik itu butuh fakta.
Publik butuh fakta yang benar yang seperti apa.
Dan kita kasih tahu.
Publik substansinya begitu.
Ya, pertama sebenarnya saya mau jawab dulu ya.
Angka kemiskinan di desa itu turun tajam sekali di era Pak Jokowi.
Kalau dulu di awal 2014 17 juta, sekarang di angka 15 juta.
dan kalau misalnya kita bicara pembangunan desa pembangunan infrastruktur memang itu yang dirasakan oleh masyarakat
Saya kira kalau misalnya ditanya juga dalam survei-survei infrastruktur dan misalnya soal desa memang salah satunya juga menjadi salah satu prestasi Pak Jokowi.
Jadi tidak heran ketika itu menjadi hal yang positif.
Jadi counter narasi mau dibuat narasi, mau diproduksi narasi sebagus apa pun bahwa Pak Jokowi gagal dalam membangun infrastruktur dan mensejahterakan desa, itu tidak akan berhasil.
Karena pada dasarnya publik membicarakan secara positif.
Makanya sentimennya kemudian tetap positif ya.
Karena mereka merasakan itu pertama.
Yang kedua, isu-isu negatif ya itu biasa saja.
Saya pikir juga selalu ada permainan.
Selalu ada permainan perang narasi tentang positif dan negatif.
Tergantung caranya aja gimana.
Oke, menurut Anda, sorry, kasus Ahmad Dhani negatif, propaganda Rusia negatif, doa Mbah Mun misalnya, pernyataan Menkominfo dan itu.
Ya meskipun misalnya ini dianggap negatif ya.
Saya pikir ya memang narasi dari oposisi juga selalu dibangun bahwa hukum misalnya tajam.
Padahal enggak, semuanya melalui proses hukum yang sama gitu ya.
Saya kira di zaman Pak Jokowi juga bahkan Pak BTP itu masuk ke dalam penjara.
Karena mereka selalu mengasosiasikan Pak Jokowi mengintervensi proses hukum dengan mendukung Pak BTP.
Tapi ternyata beliau menjalani proses hukumnya sampai selesai.
Jadi ini anggap saja sebagai bagian dari proses hukum.
Jangan dikit-dikit ketika diproses hukum kemudian mengatakan bahwa ini kriminalisasi, itu yang pertama.
Yang kedua, misalnya kalau misalnya kita lihat terkait yang propaganda Rusia.
Ini kan sebenarnya Pak Jokowi hanya menjelaskan fakta politik atau teknik ya.
Pak Jokowi tidak mengatakan bahwa pemerintah Rusia ikut campur di dalam politik Indonesia.
Pak Jokowi hanya mengatakan sebuah teknik dalam melakukan cara-cara politik tertentu. Jadi.
Jadi ini sebenarnya tidak ada kaitannya. Enggak.
Kita nggak masalah dengan sentimen negatif dan sentimen positif.
Tapi lagi-lagi yang paling penting buat kita adalah bagaimana kita fokus menyampaikan kinerja Pak Jokowi.
Menyampaikan tentang apa ya, menyampaikan pendekatan rasional dan pendekatan emosional kepada netizen.
Kalau misalnya tadi Anda katakan apa yang dikatakan Pak Jokowi itu adalah.
Fakta yang memang sesuai dengan kebenaran gitu ya.
Kalau tadi kata Faldo kita harus memberikan kebenaran karena yang dikatakan Pak Jokowi bukan kebenaran.
Tapi publik justru meresponnya dengan negatif gitu, Samara. Kebenaran yang dianggap benar oleh Pak Jokowi tapi direspon negatif oleh.
Ya, saya kira juga itu lagi-lagi kalau dalam politik seperti ini juga ada perang narasi ya, saya pikir.
Kalau misalnya kita lihat mungkin di beberapa waktu lalu, ini jangan hari ini, di beberapa waktu lalu, sentimen-sentimen negatif terhadap Pak Jokowi juga sama.
Sebuah kebohongan misalnya soal PKI.
Pak Jokowi anti Islam itu masuk dalam isu-isu negatif yang menyerang Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf.
tapi itu bukan suatu hal yang benar
Bisa nggak dianggap narasi Pak Jokowi itu nggak dipercaya publik karena sentimen negatifnya besar untuk
Saya cukup percaya bukan itu yang dilakukan.
Tapi ya memang juga ada peran narasi di sini bahwa memang kemudian ada kritik, ada kontra.
Masyarakat pro kontra biasa saja dalam misalnya dalam politik gitu.
Tapi lagi-lagi kalau kita lihat mau tarik lebih besar lagi, secara lebih besar, secara umum.
Tetap saja masyarakat tidak kehilangan kepercayaan terhadap Pak Jokowi karena bisa dilihat percakapannya secara umum tetap positif.
Oke, Val, menurut Anda ini nggak gambaran nggak bahwa publik sebenarnya nggak setuju dengan apa yang dikatakan Pak Jokowi dengan kebenaran-kebenaran yang tadi diungkapkan oleh Samara misalnya?
Itu bisa dijadikan arti seperti itu nggak sih oleh anda?
Iya, misal sekarang publik tuh banyak banget. Publik kan bisa akses semua informasi.
Publik juga bisa menyampaikan melalui media sosial. Misal sekarang tiket mahal.
Jadi ketika klaim-klaim yang disampaikan bahwa infrastruktur bagus, pada faktanya kargo mahal.
Ya, terus habis itu ketika
Hilang 200 hektar per tahun. Sedangkan targetnya bikin 3 juta hektar sawah.
Nah, di desa itu kan lumbung padi udah mulai kehilangan.
Nah, oleh karena itu sekali lagi netizen hari ini, publik itu tidak bisa lagi diarahkan atau apa pun itu.
Tapi bagaimana publik, misalnya warga saya di Kabupaten Bogor, di bawah kaki Gunung Salak, itu aja bisa melihat bagaimana tren-tren yang terjadi.
Oke, bagaimana dengan Pak Prabowo? Kita biar fair gitu. Kita juga tampilkan Pak Prabowo.
Apakah itu juga.
Bentuk negativitas dari publik atau seperti apa kita lihat.
Prabowo Subianto, positif dan negatifnya? Ya. Oke, Bang Yose.
Ya, jadi untuk yang positif itu yang pertama dan sangat mendominasi itu adalah doa Kiai Maimun untuk Prabowo ya.
Kemudian yang kedua kegiatan Jalan Sehat bersama Prabowo, kegiatan belusukan Sandiaga, deklarasi dukungan dari semua pihak, sama janji tidak impor.
Nah, ini sebetulnya kalau kita bandingkan memang sebetulnya kan sebagai penantang itu kan punya banyak kesempatan ya untuk menyampaikan hal-hal yang tadi Valdo bilang substansi.
Tapi sayangnya kalau kita lihat malah di yang positif ini malah itu kurang kelihatan ya.
Sementara kalau yang di kanan, nah ini juga jadi satu respon publik ya. Mungkin sekarang publik udah mulai yang saya bilang tadi ya, gerah juga dengan statement-statement atau.
tudingan sandiwara korban banjir lumpur ini
Tindakan yang sifatnya blunder gitu ya, kayak pernyataan Prabowo terkait Kemenkeu sebagai menteri pencetak utang, kemudian tudingan sandiwara korban banjir lumpur, pernyataan Rocky Gerung yang terkait kitab suci itu adalah fiksi.
Kemudian ada karena kemarin Rocky dipanggil polisi kan, jadi naik lagi.
Kemudian ada leluhur Prabowo yang katanya masalah apa perang Diponegoro atau terkait itulah.
Sama isu hoax terkait utang dari pendukungnya.
Nah, jadi kan ini yang saya bilang tadi, memang sebaiknya ini kedua belah pihak nih hati-hati gitu loh.
Karena kabinet Jokowi juga kan apa pun yang mereka lakukan tuh publik menganggap sebagai representasi dari Pak Jokowi sendiri kan.
Kemudian kalau kita lihat juga.
Banyak sekali yang terkait juga dengan baik Pak Prabowo langsung maupun pendukungnya yang memang direspon negatif.
Pertanyaan saya, dukungan positif untuk Prabowo ini apakah karena memang penciptaan narasi yang dikatakan Valdo yang memang disebut positif atau keplesetnya Pak Jokowi dan Samara dan kawan-kawan?
Lebih banyak mana?
Nah, itu memang ada peran dua belah pihak kan terkait dengan kontroversi doa itu kan.
Nah, jadi intinya ada hubungan dengan keplesetan.
Ada hubungannya juga gitu kan terkait dengan proses.
Gimana ngelihatnya?
Ya, saya sih kalau misalnya melihat ini justru menunjukkan ya, kalau tadi kita bandingkan dengan isu negatif Pak Jokowi dan isu negatif Pak Prabowo.
Bisa terlihat bahwa di sini sentimen negatif terkait isu-isu tertentu kepada Pak Prabowo itu jauh lebih tinggi daripada Pak Jokowi ya.
Kita lihat misalnya di sini, sebenarnya selama ini oposisi sering sekali memproduksi hoax-hoax yang mereka anggap heroik dan terkesan nasionalis dalam tanda kutip, misalnya terkait hutang.
Tapi lihat lagi-lagi publik meresponnya dengan sangat negatif karena memang itu tidak sesuai dengan fakta.
Misalnya soal Kemenkeu yang tidak sesuai sebagai alat pencetak utang, soal kebocoran gitu ya.
Itu kan sebenarnya isu-isu yang Pak Prabowo sudah katakan di tahun 2014 dan direspon negatif sama publik, tapi mereka ulangi lagi di 2019 ini dan lagi direspon.
Itu kebenaran atau sesuatu yang negatif saja tonnya menurut
Kira kalau misalnya apa yang terjadi dengan Pak Prabowo sekarang, kenapa beliau dan Bang Sandi sering dikaitkan dengan kebohongan?
Karena memang produksi-produksi kebohongan dilakukan oleh Pak Prabowo dan Pak Sandi itu terlalu sering.
Terlalu banyak hal-hal misalnya soal tempe, soal misalnya pembangunan tol, bahkan yang dilakukan tim Pak Prabowo misalnya soal kotak suara, ya kertas suara.
Dan kemudian misalnya soal RSCM dan lain sebagainya, bahkan kita tidak bisa mengatakan satu persatu, saking banyaknya kebohongan-kebohongan yang kemudian di counter oleh lembaga-lembaga terkait.
Jadi produksi kebohongan ini secara terus-menerus dilakukan dan saya rasa publik sekarang mulai menyadarinya.
Itulah kenapa sekarang yang sentimen menjadi negatif, yang besar sekali negatif adalah isu-isu kebohongan, produksi kebohongan yang dilakukan oleh Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Ya kalau menurut saya sih negatif positif Pak Prabowo itu baru bisa berdampak publik ketika dia mimpin.
Beda kondisinya sama Pak Jokowi. Pak Jokowi itu ngomong tentang Rusia kemarin, dia presiden.
Pikirkan nasib 878 orang Indonesia yang ada di sana.
Nah, jadi ini hal yang berbeda. Jadi kalau kita ngeliat ini ya nikmati sensasinya aja, tudingan-tudingan semua kan.
Tudingan ini, tudingan itu, tudingan ini, tudingan itu. Gitu.
Itu memang yang memang diproduksi, serangan yang diproduksi.
Ini kalau kita pernyataan Prabowo terkait Kemenkeu ya.
Utang kita tuh di luar.
Rasio utang terhadap PDB itu naik gitu.
Jadi itu memang hal yang menurut saya disampaikan oleh Pak Prabowo secara terbuka, mungkin nggak terima.
Ya udah dituding ya santai aja, itu tudingan semua tuh.
Tudingan dari Rocky, tudingan sandiwara, tudingan-tudingannya.
Artinya produksinya.
sebenarnya mungkin sebenarnya menarik sekali ya pendekatan bang falo dunia ini
Berarti ini mengkonfirmasi bagaimana bisa seorang politisi yang memimpin sebuah partai politik kedua ya.
Salah satu ketiga terbesar di republik ini hanya bisa mengucapkan sensasi tanpa data dan fakta yang kuat.
Di backupnya tidak kuat.
Dan kemudian mau menjadi presiden, kalau menjadi presiden hanya bisa berucap sensasi.
Gimana kita bisa mengharapkan menjadi presiden bisa berucap data dan fakta dan mengeluarkan kebijakan yang konkret.
Susahnya kalau udah jadi presiden ngeluarin sensasi ya nasib warga kita di Rusia kemarin gitu.
Gimana? Dia karena ada dampak publiknya Pak Jokowi.
Jadi bahkan bedanya kalau Pak Jokowi dia ngomong publik, dia masih presiden.
Tapi serangan dan tudingan kalau tadi kata itu ya, apa itu substansi atau sensasi saja?
Ini kan dari kubu anda gitu, Faldo.
Kalau dari kita kan kita tetap fokus kerja.
Blusukan Sandiaga.
Narasinya jelas, ekonomi kuat, pasar yang akan direvitalisasi, lapangan kerja.
Hal-hal yang dikatakan Samara tadi, katanya ada hoax, kebohongan.
Kan kita dituding aja ya, kita sih nggak nganggap itu serius ya.
Kita akan terus fokus kerja, nyampein kebenaran, beyond apa di atas dari positif dan tone negatif ini.
Sehingga publik bisa melihat, oke, begini yang terjadi.
Oke, Bang Yose gimana komentarnya?
Ya, sekali lagi kalau saya sampaikan adalah kalau kita lihat di sisi kanan.
Sisi kanan itu yang positif, yang merah-merah.
Itu kan semua itu adalah counter dari ya yang negatif ya.
Itu kan adalah counter publik terhadap apa yang mereka rasakan nggak pas.
Oke, jadi itu bentuk protes publik sebenarnya dengan pernyataan atau tingkah laku para kandidat ini.
Betul. Jadi oleh ini mereka sendiri gitu loh.
Baik yang di 01 maupun di 02.
Bukan suatu bentuk serangan dari 01 ke 02 maupun sebaliknya gitu.
Nah, tadi saya juga menarik yang Samara sampaikan, ini juga jadi kalau kita kan berada di era media sosial ya.
Jadi kalau memang saya juga baca banyak penjelasan kan terkait bahwa Rusia itu adalah sebuah terminologi.
Bukan refer kepada satu negara dan lain-lain.
Nah, ini juga memang pentingnya tim kampanye ini untuk merespon secara cepat.
jadi kalau misalkan
Untuk menjelaskan secara cepat.
Jadi misalkan Pak Jokowi ngomong gitu, kalau di sosial media baru ngejelasinnya besoknya, 2 hari kemudian, 3 hari.
Anda lihat seperti apa tim-timnya untuk membereskan cuci piring hal-hal yang negatif tadi?
Tim ini ya? Cukup lama penjelasan-penjelasannya.
Baik dari Prabowo dan juga Jokowi.
Makanya di sosial media.
Hitungan jam itu kan sudah jadi viral gitu kan.
Nah, itu memang ini butuh kesigapan di era media sosial ini.
Beda sama sebelum ada media sosial kan.
Tapi itu betul ya bahwa memang sentimen negatif itu artinya publik protes atau publik tidak suka gitu ya.
Ya, kalau kita lihat semua isu ini memang diproduksi oleh masing-masing kandidat sendiri.
menariknya begini ya kalau kita lagi bandingin ke pak jokowi
Apa yang terjadi, sentimen negatif yang terjadi pada Pak Jokowi itu lebih kepada kritik publik gitu.
Padahal kritik publik.
Tapi menariknya dalam kasus Pak Prabowo, ini sebuah bentuk protes.
Tuduhan-tuduhan tidak berdasar.
Ini kan sebenarnya karena tuduhan-tuduhan yang tidak berdasar, misalnya tudingannya Pak Sandiaga misalnya.
Terus kemudian pernyataan Pak Prabowo soal Kemenkeu yang paling banyak didominasi oleh Pak Prabowo.
Itu tudingan beliau yang tidak berdasar misalnya soal hutang gitu ya.
Kalau misalnya di zamannya Pak Soeharto lebih parah lagi dibanding zamannya Prabowo gitu.
Yang sementara itu notabene adalah Dan itu
Diproduksi secara
Masif, secara massal.
Saya pikir sadar ya, karena berkali-kali kebohongan ini diucapkan dan berkali-kali juga dikontrol oleh berbagai pihak.
Jadi saya yakin itu ada sesuatu yang sistematis, bukan sesuatu yang tidak sadar.
Yang jelas sih gini, ketika kita coba ngomong kebenaran itu pasti protes.
Meskipun publik juga protes dengan menganggapnya negatif gitu.
Kalau menurut saya sih gini, publik kan juga tahu pencetak utang itu apa gitu, maksudnya apa?
Walaupun memang ada kritikan juga dari sana.
Misalnya saya bilang, Anda suaranya jelek, pasti dia protes, padahal dia pengen jadi penyanyi.
Nah gitu. Jadi memang reaksi-reaksi itu biarin publik.
kalau saya sih nggak apa apa kalau dia bilang suratnya jelek
Pengen jadi penyanyi gitu.
Jadi jangan, menurut saya jangan dibandingin juga hutang sama zaman Pak Harto.
Itu enggak, kan nggak pernah pengen mau juga dibandingin dolar zaman Pak Harto sama sekarang.
Yang menarik gini juga ya Mas Budi ya.
Kadang-kadang ini kan biasa nih dari BPN ini kritik ke publik tuh luar biasa sekali.
Tapi yang saya pengen tahu kira-kira dalam risalah pengesahan RAPBN.
Hutang ini disetujui dalam RAPBN.
Jangan-jangan nih PAN bahkan pernah menjadi bagian dari pemerintah ya.
Gerindra dan PKS ikut setuju dalam proses pengesahan hutang itu.
Kan ini persetujuan bersama.
Kenapa nggak walk out aja teriak ke publik?
Kontribusi sama-sama gitu maksudnya.
Sekarang ketika sudah masuk dalam masa pilpres baru hutangnya dipolitisasi.
Padahal ketika dalam pembahasannya mereka jangan setuju-setuju aja.
Oke, tanggung renteng sama-sama gitu jadi itu ya Pak.
Mau jawab dulu, kasih kesempatan deh.
Ya, well, menurut saya sih itu adalah dinamika politik yang terjadi.
Tapi jangan sampai sekali lagi ketika kita ngomongin fakta.
Ketika kita ngomongin kebenaran, dibilang PAN juga terlibat, Gerindra juga terlibat.
Loh, faktanya begitu.
Tapi negativitas dari publik ini bisa bergeser atau berimplikasi pada suara elektoral nggak?
Ya, saya pikir kan memang ketika publik memilih kandidat ini, memang kan berdasarkan dua hal ya.
Informasi positif sama informasi negatif.
Nah, akhir-akhir ini sayangnya politik kita dipolusi sama yang namanya hoax atau black campaign kan.
Nah, itu dia hoax dan black campaign menjadi salah satu yang diteliti juga oleh Politika Web.
Nah, kita akan bahas itu usai jeda mengenai hoax dan kampanye negatif dan kampanye hitam.
Apakah juga di capture di media sosial, kita akan bahas.
Usai jeda tetap bersama kami.
Yang jadi racun di media sosial sekarang itu selain apa namanya hal-hal yang tidak penting, tidak substansi secara politik adalah kampanye hitam.
Ini kita bukan bicara kampanye negatif yang secara demokrasi ya.
Tapi kampanye hitam dan juga hoax.
Bung Yose, analisa Anda kita tampilkan juga yuk.
Apa namanya, penelitian.
Nah, ini dia nih.
Apa nih maksudnya Bang Zaini?
Nah, jadi kan kalau di politik itu ada tiga macam kampanye ya.
Kampanye positif itu kita mengkomunikasikan hal-hal positif terkait kandidat kita.
Kampanye negatif itu ya tentunya kita menyerang kandidat lawan dengan informasi negatif.
Oke, ini salah maksudnya.
Nggak apa-apa, ini saya mau cerita background dikit.
Ada dua slide sebetulnya.
Nah, kemudian, nah itu dua hal itu sah.
Karena rakyat pemilih itu kan harus tahu kan positif negatif tentang calon presidennya kan.
Nah, yang salah itu adalah kampanye hitam atau black campaign.
Ini kan lagi marak nih. Saya
Kenapa kita tayangkan slide ini supaya kita flashback dikit.
Saya baru ngeh nih Anda mengeluarkan ini, Bang Yose.
Ya, flashback dikit di pemilu 2004.
Jadi kalau pemilu 2014 kita waktu itu pernah mengeluarkan rilis terkait kampanye negatif dan black campaign.
Jadi waktu itu nomornya yang pertama itu Prabowo, yang kedua itu Jokowi.
Nah, terkait kampanye negatif yang menyerang ke pasangan Prabowo Hatta itu waktu itu 86.
Kampanye hitam itu apa?
Fitnah kan yang tidak bisa dibuktikan oleh data dan fakta.
Kalau negatif itu ada data pendukungnya.
Yang menyerang atau yang dilakukan?
Ini saya hanya bicara korban. Saya
Saya nggak bisa menuduh siapa yang melakukan.
Produsen kita nggak tahu siapa ya.
Kita hanya bicara korbannya.
Nah, jadi kita lihat memang dari 2014 itu jumlah kampanye hitam yang menyerang ke Jokowi.
Itu besar sekali.
Kalau kita lihat jumlahnya itu 7 kali lebih besar daripada yang menyerang Prabowo Hatta.
Kemudian kita lihat di slide berikutnya.
Slide berikutnya.
Gimana kalau kondisi di 2000?
Pilpres. Ya, ini lagi berjalan rupanya karena 5 tahun agak lama jalannya.
Next flight itu penerbangan selanjutnya.
Nah, ini dia.
Kemudian kalau di sini kita kemarin melihat apa sih sebetulnya?
Hoax terbesar di 2000.
Itu ada Ratna Sarumpaet.
Kemudian terkait utang pemerintah.
Kemudian tentang 7 kontainer surat suara.
Iktp palsu dari Cina.
Ahok menggantikan Ma'ruf.
Ini terakhir ini ya.
Itu adalah 10 hoax terbesar di Pilpres 2019.
Dan kembali kita lihat bahwa korbannya itu adalah Jokowi.
Kalau dari 10 isu.
Ini. Yang terbesar ini. Berdasarkan apa?
Kuantitas.
Semuanya atau hampir semuanya?
Semuanya atau hampir semuanya menyerang Jokowi?

sepuluh sepuluh nya ada sepuluh terbesar sepuluh sepuluh nya menyerang jokowi
Nah, jadi memang kalau kita lihat.
Nah ini kan terutama kan Faldo sama Samara ini kan adalah muka politik kita ke depannya ya.
Artinya kalau kita tidak memberantas yang namanya isu hoax di Indonesia.
Ya ini kan akan menurunkan kualitas demokrasi kan di Indonesia.
Ya, kalau saya sih nggak heran ya.
Makanya kalau misalnya dikatakan siap.
nggak heran itu gimana maksudnya
ya nggak heran dengan data ini dengan sepuluh
Karena bagi saya memang Pak Jokowi adalah korban dari produksi kebohongan yang masif gitu.
Jadi kalau misalnya kita saya tanya apa sih hoax terbaik?
Itu diakui sendiri sama produsen hoaxnya.
Hoax terbaik yang menurut saya yang dilakukan oleh Ratna Sarumpaet.
Yang direspon oleh Pak Prabowo dan seluruh Badan Pemenangan Nasional dalam konferensi pers.
Itu adalah upaya produksi kebohongan dan hoax terbaik pada tahun 2018.
Yang betul-betul bisa mengancam persatuan kita.
Dan Anda lihat korbannya Pak Jokowi?
Tentu korban Pak Jokowi.
Itu kalau misalnya polisi tidak bertindak cepat.
Saya ragu bahwa mereka akan meng-counter itu.
dan kalau misalnya polisi tidak bertindak cepat
Bisa bayangkan narasi apa yang akan mereka bangun.
Narasinya pasti ini rezim yang menganiaya.
Dan ini bisa memunculkan delegitimasi terhadap Pak Jokowi dan pemerintah.
Delegitimasi terhadap lembaga-lembaga demokrasi.
Dan bahkan bisa memicu konflik horizontal jangan-jangan di bawah.
Artinya adalah memang Pak Jokowi dari hoax hoax yang bertebaran paling besar adalah.
Dari hoax ya. Yang Siapa yang
Yang memproduksi hoax terkait Pak Jokowi.
Ini justru petinggi-petinggi dari Badan Pemenangan Nasional.
Misalnya kalau isu soal PKI.
Siapa yang dulu sering memproduksi soal itu?
Masukin video tentang potong bebek angsa versi PKI.
Yang menuduh Pak Jokowi sebagai PKI di sana.
Jadi justru yang melakukan ini.
Yang menuduh Pak Jokowi dengan fitnah-fitnah hitam.
Itu justru dilakukan oleh petinggi-petinggi BPN sendiri.
Serius sekali tuduhan Anda, Samaras.
Iya, serius banget.
Padahal Saracennya kayaknya di sana deh yang dibuat sama Facebook.
Ya, I mean like kayak kalau seandainya emang merasa korban ya proses aja.
Tapi tadi itu kan kasus Ratna itu.
The best ten semuanya menyerang Pak Jokowi.
Ada zero sum game.
Ada dua orang.
Saya sering bilang bahwa pemerintah ini jangan paranoid sama hoax.
Ya itu musuh bersama.
Pemerintah punya instrumennya, jangan kayak kelihatan lemah.
Jangan sampai nanti pemerintah nggak bisa handle.
Kita yang kena.
Jadi itu tindakan pelanggaran hukum kok dan punya instrumennya.
Jangan sampai ini jadi sesuatu yang dibiarkan.
Terus habis itu kita ngomong bahwa faktanya.
Nggak itu diproduksi oleh BPN Prabowo Sandi?
Emang kita ada waktu untuk bikin gitu?
Pemerintah, Jokowi PKI, 10 juta TKA.
Ya, kita juga pada faktanya juga nggak tahu itu siapa.
Tapi yang jelas kan kalau negara punya instrumen hukum untuk menyelesaikan ini.
Tangkap aja.
Jadi nanti kalau misalnya negara melakukan itu, dikatakan mengkriminalisasi.
Dianggap mengkriminalisasi. Ya pertama itu.
Yang kedua, saya pikir negara juga melakukan itu.
Ratna Sarumpait itu yang membongkar juga negara kan.
Nah, sekarang yang saya mau tanya gitu ya.
Selama ini pernah nggak sih Pak Prabowo mensangsi misalnya kader BPN seperti Pak Fadli Zon?
Yang jelas-jelas menuduh Pak Jokowi PKI di tweetnya.
Nggak ada sanksi apa pun kan, semuanya baik-baik saja.
Semua berjalan dengan baik gitu.
Jadi kalau misalnya memang betul-betul punya komitmen.
Sanksi itu justru harus hadir dari pimpinan tertingginya sendiri.
Yaitu Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Ini menurut anda diproduksi secara sadar?
Ini wakil ketua umum Gerindra.
Gimana Pak kalau melihat hal seperti itu?
Kalau dianggap sebagai hoax dan juga apa namanya riak-riak yang kurang baik.
Kami bilang jangan paranoid sama hoax gitu kan.
Petahana punya instrumen untuk itu.
Kemarin juga.
Ini produksi nggak apa-apa ya?
Memproduksinya nggak apa-apa gitu maksudnya.
kita gak ada yang memproduksi hoax
Bukan misalnya orang-orang yang memproduksi itu nggak apa-apa.
Asal Kan negara ada instrumennya untuk.
Menyelesaikan itu kan ya nggak pernah saya itu.
Yang saya.
Jangan sampai negara itu kelihatan lemah gitu loh untuk masalah-masalah beginian.
Contoh kayak skandal sandiaga.com.
Sampai sekarang nggak diproses.
Dan intinya adalah BPN Prabowo Sandi menolak bahwa BPN yang memproduksi hoax-hoax terbesar sepanjang masa pilpres.
Ya, kita nggak ada waktu.
We have no time, kenyataannya saya lagi-lagi saya katakan.
Itu wakil ketua umum Gerindra yang jelas masukin video seperti itu.
Mana itu sampai sekarang? Apakah
Apakah ada sanksi yang jelas?
Hoax hoax seperti itu dimakan apa enggak?
Dipercaya apa enggak?
atau tidak dipercaya
Loh, kalau Pak Jokowi sendiri kan berkali-kali bilang kan bahwa dari ada survei yang menyatakan bahwa.
Saya nggak tahu ya berapa waktu itu, 9 juta rakyat Indonesia itu percaya terkait isu PKI kan.
Nah, ini memang ada margin kan yang memang potensi potensinya karena isu isu hoax itu yang memang dipercaya oleh publik gitu.
Ada nggak hoax yang besar yang cukup masif menyerang Prabowo?
Kalau ini kan tadi kata.
Anda 10 yang teridentifikasi, 10-10-nya menyerang Pak Jokowi.
Iya, memang kan sekarang yang lagi rame terkait Pak Prabowo ini kan masalah, let's say misalkan tiap hari Jumat nih ada hashtag.
Siapa tuh yang ngerjain?
Prabowo Jumatan di mana ya?
Nah, sebetulnya makanya maksud saya kalau Jokowi kan berkali-kali bilang kalau misalkan terkait PKI dia kasih tahu dia lahir tahun 61.
pki tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima gak mungkin empat tahun
Nah, jadi sebetulnya ada opportunity buat menjawab itu kan.
Seperti kemarin kayak masalah konsultan.
Jokowi itu asing.
Nah, kenapa kita masukkan itu sebagai isu hoax?
karena sudah dijawab sendiri oleh konsultan ya
Bahwa web yang di river itu adalah web yang tidak bisa dipercaya gitu.
Jadi sebetulnya ini hal-hal seperti ini memang harus di counter untuk membuktikan ketika sudah di counter ya isu itu tidak jadi hoax lagi.
Yang terakhir sekali Bang Yose kepada Anda.
Boleh ditampilkan slide terakhir sebelum kita akan tutup dialog kita.
Apa yang menjadi kunci seorang capres bisa menang di dunia maya?
Boleh ditampilkan nggak equity?
Nah, kita ada chart kandidat equity.
Ini jadi diameter itu merepresentasi jumlah percakapan.
Jadi semakin besar diameternya, jumlah percakapannya semakin besar.
Kemudian semakin ke kanan, dia semakin positif karena itu net sentiment.
Kemudian semakin ke atas tuh reputasi di digitalnya bagus.
Kemudian paling kanan dan paling atas.
Nah, apakah posisi ini statis? Tidak bisa berubah karena di awal-awal pun posisi ini sempat terjadi perubahan gitu.
Nah, tapi data per Februari ini posisinya adalah seperti ini.
Ini klasmen sementaranya berarti ya. Masih bisa berubah.
Dari mana itu 1 juta itu dari mana dapatnya?
itu dari jumlah percakapan ya yang tadi lima puluh
Itu 812 itu 800 ribu di bawah 550 itu maksudnya gimana? Yang mana?
812 itu di bawah. 812.

Cara angka itu keluar gimana?
Cara angka itu keluar adalah bahwa itu ada net sentimennya.
Jadi memang net sentiment itu merepresentasikan.
Dari jumlah percakapan kan totalnya 812 kan.
Kemudian kalau net sentiment itu adalah positif dikurangi negatifnya.
Makanya ada margin di angka sumbu X-nya.
Dan dari penelitian dari sebelum-sebelumnya yang kemudian punya peluang lebih besar adalah orang yang ada di sebelah kanan itu.
Jadi memang ini menjadi tantangan ya.
Itu selisih angkanya kan 1 juta sama 800 ribu.
It means 200 ribu apa gimana selisihnya?
Ya, net sentimennya beda antara margin positif dan negatifnya beda.
Kok jauh banget posisinya tuh.
Berarti geser ke tengah dikit nggak apa-apa ya. 150 ribu sama Jangan sampai.
Kok jauh banget di bawah kita. Padahal
Nggak seberapa.
Mungkin lain kali dibikinnya agak mepet supaya ini.
Nggak cukup soalnya.
Oke, terima kasih Bang Yose.
Intinya seperti itu, mudah-mudahan bisa menjadi referensi untuk.
Faldo dan juga Samara di Pilpres kali ini, karena memang lagi-lagi menurut penelitian.
Orang yang memenangi media sosial ternyata juga punya peluang besar untuk memenangi pilpres yang sesungguhnya.
Hoax itu nggak akan bisa ditumpas kalau ada yang menikmati.
Gunakan instrumen negara, selesai itu semua.
Yang dikit juga deh dari sama.
Ketika instrumen negara digunakan, jangan bilang itu kriminalisasi.
Nggak akan.
Oke, dikit dari saya.
Terima kasih atas perbincangannya.
Kami akan kembali usai jeda berikut ini, tetap bersama kami.